Di GTV. Saya Mirza. Dan dari dulu saya emang suka sama Maya. Tapi kalau tahu caranya.
Saya nggak akan pernah ngelepasin.
Silakan lo ambil. Tapi

Ya. Om Satria udah buat Lara terlantar. Om Satria udah biarin Lara sendiri. Tapi sekarang Om Satria janji sama Lara.
Lara nggak akan sendiri lagi.
Karena sekarang ada Om Satria.
Dan gak akan ada yang menyakiti Lara.

nanti kita ke hotline selanjutnya
Lara. Kenapa kamu?
dia harus tahunya
Aku minta kamu jangan bohongin aku lagi.
Karena aku sekarang udah punya bukti-bukti yang kuat.
Lara anak kita kan?
Apa? Lara anak kita berdua kan?
Kayaknya kamu udah gila otak kamu ya.
Ya bukan lah.
Udah deh, aku bilang bukan, bukan.
Lagi sih, tadi aku udah bilang sama kamu.
Lara tuh bukan anak kamu ya.
Udah bukan, kenapa sih ngotot banget?
Kamu baca hasil tes ini sejelas-jelasnya.
Aku nggak pernah tidur sama orang lain.
Selain sama kamu.
Jadi sekarang kamu nggak perlu bohong lagi.
Anak kandung kita berdua lah.

Kamu gak pernah jujur sama aku.
Kenapa kamu selalu bohongin aku?
Sekarang datangnya begitu tiba-tiba.
Dan aku nggak ngerti aku harus ngapain.
Jadi kamu mau tahu yang sebenarnya? Iya.
Memang anak kamu.
Tapi aku nggak pernah minta kamu bertanggung jawab.

Aku cuma minta satu hal sama kamu.

Jangan.
jangan pernah bocorin rahasia ini ke siapa apa

Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Aku benar-benar nggak ngerti karena kejadian ini.
Betul-betul nggak bisa dipercaya.
Andre bukan anak kandung Mama.
Semua ini memang sudah rencanamu ya Allah.
Tapi tolong jangan biarkan Andre terluka.
Tolong jangan biarkan dia sedih dan sakit hati.
No, kamu kok.
jangan biarkan yang terlalu muci
jangan mau merhaldih
Masalah, kamu bilang.
Aku dong. Apa pun.
Masalahnya, kamu harus bilang. Karena aku suami kamu, sayang.
Ini bukan tentang aku, Andre.
Bukan tentang kamu.
Atau Tante Indi bikin masalah lagi sama kamu ya?
Aku nggak ingin perkataan aku bikin kamu sedih.
Perkataan kamu bikin aku sedih. Ini ngomong apa sih kamu dari tadi?
Kamu gak usah bikin aku takut.
Kamu kalau udah mau ngomong ya udah ngomong aja, nggak usah muter-muter.
Maaf kalau berita dari aku bikin kamu kecewa.
Tapi ternyata benar, Dre.
Ternyata kamu bukan anak kandung Mama.
Kamu bilang aku bukan anak kandung Mama.
Aku bukan anak kandung mama.
Kamu bukan anak kandung Mama.
Apa sih? Hah?
Enggak, tadi kamu bilang aku bukan anak kandung mama.
Aku tahu kamu kecewa, cuman aku lihat buktinya.
Di rumahnya Mirza, di rumahnya Pak Hamid. Pak Hamid?
Pak Hamid, kamu ke rumah dia? Hah?
Dia bilang apa sama kamu sampai kamu berani gini bilang sama aku?
Aku gak pernah ngelarang kamu ya untuk temenan sama Mirza.
Cuman Pak Hamid itu kamu tahu siapa?
Dan dia ngomong apa sama kamu sampai kamu berani gini bilang sama aku?
Kamu kalau ngomong pakai otak tahu.
Kok ribut sih?
Nanti kedengeran sama orang rumah, ada apa ini?
Nah, ini ada orangnya.
Ini ada orangnya.
Kamu bilang sekarang.
Aku gak bermaksud bikin kamu marah.
Aku udah marah sekarang.
Kayaknya dia nggak mau bilang, Ma.
Biar aku sendiri yang bilang sama mama.
Tadi Dewi bilang sama aku, Ma.
Kalau aku bukan anak kandung Mama.
Dan dia dengar dari Pak Hamid.
Itu jelas-jelas gak benar kan, Ma?
Aku anak kandung mama kan?
Ya nggak mungkin lah.
Kok aneh sih?
Dewi, apa-apaan sih?
Kamu dengar saranku.
Kenapa kamu bicara seperti itu?
Andre, lihat sendiri kan?
Dari dulu Mama bilang apa sama kamu?
Larang istri kamu deket-deket sama Mirza.
Pasti kamu ngomong kayak gitu karena bujukan bapaknya Mirza kan?
karena kamu deket deket sama mirsa
Kamu aneh deh.
Andre.
Itu darah daging Mama, tahu nggak?
kamu dengar sendiri kan
Mas Satria kenapa sih sama Maya?
Kenapa sekarang tiba-tiba sikap Mas Satria jadi berubah dingin sama Maya?
Maya, aku mohon jangan sekarang.
Aku lagi banyak pikiran.
Mas Satria lagi banyak pikiran.
Tapi Maya nanya sama Mas Satria baik-baik.
Jawabnya enakan dikit dong.
Eh, lu jangan ikut campur ya. Emangnya lu siapa?
Dan dari dulu, saya emang suka sama Maya.
Kalau tahu caranya Mas Satria ke Maya kayak gini.
Mas, saya nggak akan pernah ngelepasin Maya.
Kalau lo suka sama Maya, silakan lo ambil.
Tapi lo jangan ikut campur urusan gue.
Aku bukan barang, Mas.
Tolong kamu bawa jauh-jauh teman kamu itu.
Masa lo jadi runyam, Ja, sekarang.
Kenapa kamu tadi tiba-tiba bilang
Tau gini aku nggak akan ngelepasin Maya.
Aku ini bukan siapa-siapa kamu, Za.
Mai, aku tuh suka bingung ya sama pikirannya cewek.
Udah digituin sama cowok.
Tapi tetap aja sayang sama tuh cowok.